Inilah penampakan seekor bayi ikan hiu yang viral di media sosial.
Video ini diunggah akun Instagram @faktaindo pada Selasa lalu.
Dan perhatikan baik-baik.
Bentuk kepala hiu itu nampak menyerupai wajah manusia.
Bayi ikan hiu yang sudah mati itu disebut ditemukan oleh nelayan di Kepulauan Rote, Nusa Tenggara Timur.
Menanggapi hal ini, peneliti dari Pusat Oseanografi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia LIPI,
Ikan berwarna putih pucat yang memiliki mata dan mirip wajah manusia ini.
Bukanlah spesies baru.
Secara ilmiah, fenomena ini dikenal dengan sebutan cyclopia.
Yang merupakan kelainan genetika.
Kelainan ini tidak hanya terjadi pada ikan hiu.
Namun juga bisa pada hewan maupun tumbuhan lainnya.
Miopia itu sebetulnya tidak hanya ditemukan di hiu atau satwa saja.
Tetapi juga pada makhluk hidup yang lain.
Seperti pada manusia dan juga tumbuhan.
Nah, itu terjadi ketika pada saat dia berkembang di dalam tubuh atau rahim induknya.
Itu terjadi kegagalan.
Sehingga pada saat dilahirkan
Dia memiliki bentuk yang tidak lazim.
Biasanya, makhluk hidup yang dilahirkan dalam kondisi kelainan genetika Cyclopia
Tidak dapat bertahan hidup lama.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.